Tadi suasana saat jajaran Badan Narkotika Nasional memusnahkan barang bukti hasil tangkapan berupa 107 kg sabu dan 69.450 butir ekstasi.
Wow, luar biasa. Narkoba itu dimusnahkan di sebuah insinerator atau tempat pembakaran di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Jumat pagi ini.
Nah, sebelumnya 31 tersangka kasus narkoba digelandang petugas Badan Narkotika Nasional dalam pemusnahan barang bukti sebanyak 107 kg sabu-sabu, 69.450 butir ekstasi di Bandara Soekarno-Hatta.
Barang bukti sabu dan ekstasi yang kita lihat tadi dimusnahkan merupakan hasil pengungkapan 14 kasus dalam kurun waktu 2 bulan terakhir saja, Desi. 2 bulan.
31 tersangka yang hadir dalam pemusnahan barang bukti terdapat 3 kasus besar jaringan internasional Malaysia, Medan, dan Aceh yang diungkap di Medan, Sumatera Utara.
Ini sudah merupakan bagian dari jaringan internasional.
Para tersangka akan dijerat pasal 112 dan 114 Undang-Undang Narkotika dengan ancaman hukum maksimal nih, hukuman mati. Ya.
Kepala BNN mengatakan untuk memberikan efek jera bagi para
Proses hukuman mati akan dilakukan secara konsisten.
Hingga saat ini masih terdapat 150 terdakwa hukuman mati yang tertunda pelaksanaannya.
Terus dalam hal ini dari BNN bekerjasama dengan kepolisian, Bea Cukai, dan yang lain-lain.
Kita terus melakukan pengungkapan melakukan jaringan dari narkoba yang saat ini masih terus melakukan kegiatan itu. Ya.
Dan ini terus kita lakukan.
Sampai hari ini pun kegiatan di lapangan.